Udah pulang. Ya udah kalau gitu, sayang kamu main sama Ncus ya. Saya titip Rena ya. Saya
Kangen, Cis kangen sama gemoy. Itu Kiki Koko juga pasti kangen sama kamu. Tuh makannya sampai lahap banget. Iya. Banyak.
Jesse juga masuk sampai ke rehabilitasi.
Rosa sama Denny Setiano.
Dan orang itu disuruh sama mama.
Mungkin mama nyuruh kayak begitu.
Gak mungkin. Bener, Mas. Aku ngeliat sendiri.
Di handphone Om Irfan ada video. Dari Tiana sendiri yang ngomong. Kalau dia disuruh sama Rosa Alvari.
Pas aku tahu, aku juga sakit hati.
Yang aku lihat ternyata ada api dendam di hatinya Om Irfan kepada keluarga Alfahri.
Buat aku di sini, aku di posisi yang sangat sulit. Aku di tengah-tengah.
Tahu aku harus berdiri di posisi yang mana.
Ya, saya tahu lah Om Irfan itu om kandung kamu.
Tapi ini mama, Din.
Please percaya sama mama, Din.
Mama gak mungkin melakukan hal sebejat itu, gak mungkin.
Terima kasih sudah percaya sama mama.
Kamu bisa ke halaman belakang?
Ya, makasih ya.
Eh, cepet banget.
Kamu tolong temani Rena sebentar ya.
Dengan senang hati.
Kamu lihat itu.
Lihat gigi kukunya tuh. Ya.
Pak Bos sama Andin.
Berantem lagi kan?
Mereka udah damai.
Juga Mirna.
Seneng banget.
Soalnya kan gemoy udah pulang.
Ya udah kalau gitu.
Sayang, kamu main sama Ancus ya.
saya tinggal sebentar ya
Udah main sana.
Mama gemoy.
Itu Kiki Koko juga pasti kangen sama kamu.
Makannya sampai lahap banget.
Gimana balon biru selama berpetualang.
Enggak, baik-baik aja kok.
Udah dijaga dengan baik.
Kepalanya atau pantatnya nih Papa cium?
Duduk dulu ya.
Duduk ini.
Nggak usah, di sini aja.
Mau ajak mama ketemu.
Andin tadi cerita, dia dikasih lihat video sama Om Irfan.
Di video itu Dennis Tiano bilang kalau dia melakukan hal keji itu karena disuruh oleh Rosa Alfahri.
Dennis ngomong seperti itu.
Iya, makanya Om Irfan begitu yakin ketika dari Setiano sendiri ngomong seperti itu.
Oh my God, Din, kamu tahu ini fitnah Al, ini fitnah.
I will never do that. Gak mungkin mama menyuruh seorang pria untuk melecehkan perempuan lain.
Gak mungkin mama melakukan itu. Din, you have to believe me. I will never do that.
Al. Aku percaya sama
Aku yakin mama ini orang yang baik.
Gak mungkin mama berbuat jahat seperti itu.
Thank you, Andin. Terima kasih kepercayaan kamu segalanya buat Mama. Ya, udah.
Tenang ya, kita bisa omongin baik-baik nanti.
Waktu itu aku pernah ketemu sama Dennis Tiano di rumah sakit sebelum meninggal.
Kalau memang Anda mampu, ceritakan ke saya sekarang.
Yang mau Anda bicarakan apa?
Saya dulu sangat menyukai Jessica.
Ini sempat bilang kalau memang dia itu sangat menyukai Jessica.
Dia ingin memiliki Jessica seutuhnya, Ma.
Kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data.
Kamu akan menjadi tersangka utama.
Daripada kita di pihak yang berseberangan.
Lebih baik kita di perahu yang sama.
saya mau lihat
Maksudnya?
Tinggalkan pacar kamu dan kamu mau jadi pacar saya.
Kalau kamu mau laporin saya kepada keluarga Alfahri, silakan.
Yang jelas saya tidak melakukan apa pun.
Dan satu lagi.
Seumur hidup saya, saya nggak akan pernah rela jadi pacar orang licik kayak kamu.
Tapi keinginan Dennis itu ditolak mentah-mentah sama Jessica.
Makanya dia gelap mata.